Termasuk pemuda gembel itu. Dia bukan sainganku. Tapi kamu
Tadi si Bejo kirain Nyai sudah mati.
Aku tidak akan pernah mati.
Camkan itu.
Ini persoalan kecil bagiku.
Terus bagaimana, Nyai?
Bagaimana hasil pertempuran itu, Nyai?
Apakah musuh kami udah disingkirkan, Nyi?
Kau meremehkan kemampuan aku.
Bukan, bukan.
Jadi kau orangnya yang mengganggu cucuku.
Keluarkan semua kemampuan. Panji.
Lukanya cukup parah. Aku harus segera bertindak. Jok, piye carane?
Seandainya Nyi itu gagal menyingkirkan si Gembel. Alah, gampang, Bos.
Yang jelas, Den Kohar nggak perlu melunasi pembayarannya, ya toh?
Bukan itu yang aku pikirin.
Bagaimana menyingkirkan si Gembel dari Sumi?
Jadi Den Kohar nggak percaya toh sama penyihir cantik itu?
Sopo yang berani meremehkan kemampuan aku? Sopo? Ini.
Gak ada yang meremehkan Nyai.
Bener tuh, Jo?
Nggak ada, Nyi.
Sekarang aku minta sisa uang pembayaran itu.
Sekarang aku beritahu.
Si itu sudah mati.
Si Gembel udah mati.
Kau boleh senang mendengarnya.
Dan sudah tidak ada lagi penghalang untuk dirimu.
Nggak tahu, Den.
Kalian boleh memukuliku.
Kamu nggak perlu ribut, nggak perlu melawan aku.
Sebaiknya kau pergi dari kampung ini.